Badan Pemeriksa Keuangan bersikeras dengan hasil auditnya jika pembelian lahan untuk perluasan Rumah Sakit Sumber Waras merugikan negara.
BPK juga membantah tuduhan Gubernur DKI Jakarta bahwa BPK meminta pemerintah Provinsi DKI untuk menjual kembali lahan yang sudah dibeli.
Menurut BPK, pembelian lahan untuk Rumah Sakit Sumber Waras telah merugikan negara hingga Rp191,33 miliar.
BPK mengklaim telah meminta pemerintah Provinsi DKI Jakarta untuk membatalkan pembelian tanah itu.
Kepala Direktorat Utama Perencanaan Evaluasi Pengembangan Pendidikan dan Pelatihan BPK, Bahtiar Arif, menantang pihak-pihak yang keberatan dengan hasil audit BPK untuk membawanya ke proses hukum karena audit telah dilakukan sesuai prosedur.
Apabila ada pihak-pihak yang tidak puas dengan hasil pemeriksaan BPK tersebut, apakah hasil pemeriksaan atas laporan keuangan ataukah hasil pemeriksaan investigatif, agar menempuh.